Fokus lainnya tertuju pada calon Presiden Anies Baswedan yang mengklaim proses gugatan pemilu.
Ke Mahkamah Konstitusi sebagai upaya mengembalikan proses demokrasi yang sehat.
Anies juga menghargai sikap Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Yang mengucapkan selamat kepada paslon nomor urut 2 Prabowo Subianto Gibran Rakabuming Raka.
Didampingi cawapresnya Muhaimin Iskandar, Anies menekankan gugatan tim hukum Amin ke MK.
Untuk memperoleh pembuktian apakah proses pemilu sudah dijalankan secara benar atau sebaliknya bermasalah.
Mengenai sikap Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh yang sudah memberikan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran.
Anies menegaskan sikap Partai Nasdem masih sama dalam perjuangan untuk perubahan.
Proses dan hasil sama-sama penting.
Karena proses yang benar akan memberikan hasil yang benar pula.
Dan bila ada proses yang bermasalah, maka hasilnya bermasalah pula.
Dari mulai aspek kebijakan, kebijakan nih, aturan sampai eksekusi ada banyak di situ problem.
Nah, kita ingin agar itu semua dikoreksi supaya kejadian seperti ini tidak berulang lagi.
Partai politik memiliki hak konstitusional.
Dan partai politik juga memiliki sikap yang harus dihormati.
Jadi kami menghormati, menghargai, dan insya Allah kita terus sejalan di dalam mengusung gagasan perubahan untuk demokrasi yang lebih baik.
Sebelumnya pada Rabu malam, Partai Nasdem merespons penetapan hasil Pilpres dan Pileg 2024.
Dengan mengucapkan selamat untuk pasangan Prabowo Subianto Gibran.
Surya Paloh juga bilang sikap Partai Nasdem apakah bergabung atau tidak dalam koalisi Prabowo bukanlah prioritas utama.
Mengenai gugatan sengketa pemilu, Timnas Amin ke Mahkamah Konstitusi, Surya menganggap langkah itu sebagai upaya untuk mencari keadilan.
Partai Nasdem juga mengucapkan selamat kepada pasangan Prabowo Subianto.
Dan Gibran Rakabuming Raka sebagai pemenang Pilpres tahun 2024.
Apakah akan bergabung pada pemerintahan baru?
Bergabung pada pemerintahan baru, saya pikir bukan prioritas utama bagi Nasdem.
Penghormatan kita untuk upaya mencari keadilan, upaya untuk mengevaluasi, memperbaiki dari sesuatu yang kita anggap perlu.
Untuk dilakukan, saya pikir itu tetap harus berjalan sebagaimana mestinya.
Di tengah perbedaan sikap Partai Nasdem dengan Anies Baswedan soal hasil pemilu,
Bagaimana komitmen Koalisi Perubahan mengawal langkah hukum sengketa pemilu ke Mahkamah Konstitusi?
Kami akan diskusikan bersama dengan para narasumber.
Untuk saat ini sudah bergabung juru bicara Timnas Anies Muhaimin Iwan Tarigan, dan kami masih menantikan kehadiran dari pengamat politik
Terima kasih sebelumnya sudah mau hadir bersama kami kali ini.
Sebagai partai yang mengusung pertama Mas Anies saat mengajukan gugatan ke MK itu kok tidak ditemani Partai Nasdem?
Partai Nasdem maksudnya pada saat apa nih?
Saat menyampaikan gugatan ke Mahkamah Konstitusi pagi tadi, Bang.
Tadi pagi ada Partai Nasdem, saya diberitahu oleh Sekjen Partai Nasdem.
Kalau Partai Nasdem juga tadi ikut serta di dalam menyampaikan gugatan ke MK.
Dan posisinya sudah berada di MK saat itu?
Ada, tadi pagi ada. Saya infonya begitu dari Sekjen Partai Nasdem.
Melalui jubirnya dengan Mas Indra.
Oke, karena ada pernyataan ke mana Partai Nasdem, jangan-jangan sudah beda pendapat seperti ini.
Koalisinya tidak solid lagi nih koalisi perubahan. Gimana tuh meresponnya, Bang?
Sampaikan kepada pemirsa Kompas bahwa sampai hari ini Timnas Amin masih kompak ya.
Masih kompak di dalam jalur perubahan.
Karena bagaimana juga kita berkomitmen untuk memperbaiki bangsa ini melalui pemilu.
Karena pemilu ini kan mencari pemimpin yang bisa kita terima integritasnya ya.
Tentunya proses-proses yang kita rasakan banyak kekurangan.
Ini harus kita sampaikan agar kita mendapatkan keadilan.
Dan bangsa ini juga bisa belajar bagaimana berkontestasi secara benar untuk mendapatkan pemimpin yang berintegritas dan diterima oleh rakyat Indonesia.
Kalau betul kompak, kok bisa beda pandangan?
Partai Nasdem udah duluan mengucapkan selamat.
Tapi Mas Anies tetap dengan gugatan ke MK dengan alasan prosesnya masih tetap berjalan nih.
Karena Partai Nasdem kan punya hak konstitusi juga.
Partai Nasdem tentunya punya pandangan untuk memberikan selamat.
Karena sampai hari ini KPU kan sudah menyampaikan sebagai pemenang.
Tetapi kan belum ditetapkan.
Karena kita melakukan gugatan.
Gugatan ke MK bahwa banyak proses yang kita tidak menerimanya dengan baik.
Ini banyak kita temukan bahwa kecurangan kecurangan.
Baik pertama sekali di MK ketika Gibran Rakabuming bisa masuk menjadi wakil presiden.
Tentunya ini tidak bisa dibenarkan.
Karena secara administrasi saja sudah curang.
Karena syaratnya pun belum bisa kan.
Dan ini jelas bagaimana KPU dihukum pelanggaran etik terakhir.
Dan ini sudah tidak benar juga.
Kenapa bisa ada pelanggaran?
Kalau di kantor pun kalau namanya pelanggaran terakhir sekali lagi ya udah dipecat gitu.
Nah, itu tentunya ini harus diperbaikin, Mas.
Karena kalau kita biarkan.
Tugas kita sebagai rakyat.
Tugas kita sebagai partai politik.
Tugas kita sebagai yang ikut kontestasi.
Prosesnya ini kita perbaikin.
Sehingga kalau kemudian ada beda pandangan dari ucapan selamat dari Partai Nasdem,
Ini membantah bahwa sikap Partai Nasdem ini terkesan sudah tidak bersama Anies lagi.
Pandangan kita tetap sama, yaitu perubahan.
Tapi kalau hanya secara seremoni memberikan selamat ya nggak ada masalah.
Saya aja memberikan selamat nggak ada masalah gitu.
Tetapi kan namanya perbaikan harus disampaikan.
Yang jelas ini kita harus memperjuangkan perbaikan ini.
Untuk masa depan kita dan anak cucu kita.
Jangan sampai ini terulang lagi.
Penggunaan aparat hukum ya.
Itu sangat sangat merusak Indonesia.
Kalau kita ingat dari pernyataan Pak Surya tadi malam itu dalam konferensi pers.
Dia bilang upaya gugatan ke MK untuk perbaikan proses demokrasi.
Tapi kan di sisi lainnya Nasdem menerima hasil Pilpres dan Pileg 2024.
Bertolak belakang seperti ini sementara Anda bilang bahwa koalisi masih solid?
Ya, kalau kita lihat pidatonya Pak Surya Paloh.
Jelas mengatakan bahwa kita itu memberikan selamat.
Artinya hari ini memberikan selamat.
Bagaimana keputusan KPU nantinya.
Ya itu nanti lagi kan begitu.
Yang jelas hari ini KPU itu sudah menyampaikan bahwa pemenang adalah Prabowo Gibran.
Tetapi proses selanjutnya kan dihormati juga oleh Pak Surya Paloh.
Bahwa tadi pagi Nasdem masih mengirimkan tim hukumnya.
Itu kan pasti dengan persetujuannya Pak Anies semua.
Maupun nanti kalau ada hak angket itu harus.
Tim Amin ini bukannya tim rusuh. Ya.
Tim rusuh kalah kemudian marah-marah.
Kemudian bilang ini itu gitu ya.
Yang menakutkan rakyat dan menakutkan masyarakat.
Kita secara konstitusi melanjutkan.
Kalau memang kita merasa ada kecurangan.
Oke, kita akan coba membaca hal ini dari segi politiknya.
Tadi sudah dijelaskan Bang Iwan bahwa sebetulnya Partai Nasdem itu ada dalam pengajuan gugatan ke MK.
Tapi kalau kita membaca pernyataan Pak Surya Paloh mengucapkan selamat.
Kepada pasangan Prabowo Gibran sudah menang dalam Pilpres.
Rival memang ada makna yang kontradiktif.
Ketika Pak Surya misalnya kita baca tersurat saja.
Kemudian mengucapkan selamat kepada Prabowo Gibran.
Keseriusan untuk menggugat hasil pilpres.
Karena Pak Surya dalam hal ini ketua umum Partai Nasdem.
Kita tidak bisa bicara koalisi Amin ya.
Karena di sana ada PKS dan ada PKB.
Maka relevansinya itu melemah.
Jadi hampir bisa dipastikan.
Saya lebih melihatnya Nasdem sudah.
Tapi dari kalimat yang disampaikan oleh Pak Surya Paloh, Ketua Umum.
Nah, bacaan saya ini bisa dibaca sebagai signal.
Hari ini kan dulu saya memprediksi Gerindra akan gabung ke pemerintahan.
Pan gabung pemerintahan pada quick count 5 tahun yang lalu.
Pada saat ini saya memprediksi kembali.
Ini sebagai signal kuat akan bergabung dalam pemerintahan Prabowo Gibran.
Saya kira Nasdem dalam hal ini suara Pak Surya Paloh.
Tanda petik memberikan legitimasi politik.
Sebenarnya meskipun mencari kebenaran dan seterusnya.
Tapi dengan statement Pak Surya Paloh.
Memberikan, memperkuat legitimasi politik.
Yang secara DNA politiknya.
Meskipun ada hubungan yang dinamis.
Tapi juga soal hak angket.
Sedang mengirimkan pesan kuat.
Bisa jadi sedang meninggikan posisi tawarnya.
Jangan sampai terjadi kartelisasi politik.
Di mana ketika pemilu terjadi.
Supaya demokrasi kita sehat.